Boy, Gary, bukan cuma ninggalin gua lo berdua ya. Ninggalin Bon juga. Bi, makasih, Bi.
Aku dari tadi cariin kamu karena aku mau undang kamu ke acara dinernya ulang tahun mama.
Kamu bisa datang kan?
Gue gak perlu jawab.
Lo udah tau kok alasannya apa.
Boy, aku tahu kita udah putus.
Tapi hubungan kamu sama mama kan masih baik.
Lagian Boy, yang pengen kamu datang itu Mama.
Ya udah, sampein aja salam gue sama mama ya.
Aku sebenarnya juga gak mau mohon-mohon gini.
Dan aku harap kamu gak kecewain mama ya.
Yaudah gue datang.
Mama pasti seneng banget kalau kamu datang.
Iya, gue tahu.
Karena gue yakin dia keinget sama nyokapnya.
Gue yakin banget lo tuh pasti bisa jadian lagi sama Boy.
Karena yang pantas buat Boy itu cuma gue.
Cewek lain yang deket sama Boy pasti jadi saingan gue.
Amit amit gue jatuh cinta sama orang kayak gitu.
Pokoknya gue harus cepet-cepet ambil kalung gue di orang rese itu.
Biar urusan gue cepet kelar sama dia.
Ini soto enak banget.
Ya kan emang enak.
Gor, jujur ya.
Gue sih masih penasaran sama Sila.
Dia masih ngejar-ngejar si Boy terus.
Padahal kan udah jelas-jelas dicuekin.
Namanya juga bucin.
Kayak gak ngerti aja lu.
Eh, tunggu deh.
Jauh Yan, jauh.
Selek kan lu?
Gue tuh kayak ngerasa kalau Sila tuh pas aja sama gue.
Lu mau cobain gak?
Soto lo pakai nanas lebih enak.
Diam, gue lagi fokus makan.
Si Boy mana ya lama amat tumben.
Biarin aja lah.
Gak penting juga.
biarin aja lah
Cacing di perut gue pada demo nih.
Kalau makan pelan-pelan.
Gue lagi pengen makan di warkopnya Mani ini sih.
Gitu.
Ini soto, minum sama es buah. Nanti Ian yang bayar ya.
Itu suara motor kayak gue kenal.
Mondi sama anak geng serigala.
Ngapain mereka ke arah warung ini?
Lah, si Boy sama si Gary ke mana nih?
Hmm, si Gary sama si Boy pada ninggalin gua kayaknya nih ya.
Ah, si Gary gue telepon gak ngangkat.
Wah, dua-duanya nggak ada yang ngangkat telepon gue, fix gue ditinggalin, songong.
Si Gary sama si Boy pada ke mana?
Udah pada pergi.
Kata si Gary lu yang bayar.
Kasbon dulu ya, Bi.
Gimana sih lu kentut?
Ya, minggu depan dibayar.
Si Boy, Gary, bukan cuma ninggalin gua lo berdua ya.
Ninggalin Bon juga.
Terima kasih.
Itu ada apaan sih?
Gue juga gak tahu nih.
Cuman yang gue denger katanya Boy mau bikin rusuh lagi.
Sama geng motor musuh bubuyutan.

Gue mau lihat nih, mau ikut lo.
Lu ngapain dari kemarin nyariin gue?
Lo ikut gue sekarang.
Lu ngomong aja sekarang.
Ngapain gue harus ikut sama lo?
Kalau lo gak mau ikut gue.